Porsi ya, Mbak. Eh, Lia. Lia, Lia, Lia, Lia. Apaan sih, sakit tau? Lia, kamu tuh sebenarnya kenapa?
Apa sih, Li? Kamu tuh maunya apa? Kasih tau aku deh. Kamu mau tahu aku maunya apa? Hah? Aku mau sendiri sekarang, tinggalin aku.
Dia cerita kalau kamu udah punya anak.
Anak perempuan yang namanya Lia itu.
Anak kamu sama Yos kan?
Bukan, dia bukan putrinya Yos.
Aku ini udah kenal kamu.
Jadi aku tahu kalau kamu bohong atau enggak.
Dan aku ini kan pengacara.
Jadi aku tahu.
Dia anak Yos.
Tolong rahasiakan ini.
Karena tidak ada satu orang pun yang tahu.
Bahkan Yos sendiri ataupun Lia juga nggak tahu.
Tolong rahasiakan ya.
Kalau itu kamu nggak usah khawatir.
Aku pegang.
Padahal peristiwa itu.
Udah berlangsung belasan tahun yang lalu.
Tapi kenapa perasaan aku masih benci sama si Yos?
Apaan?
Mak.
Gua mau buat kejutan buat Dinda Mercy, men.
Yoi. Nih, tadi tuh gua habis survei.
Ternyata ini SMP bekas SMP-nya si Mercy.
Makanya gue yakin banget.
Kalau bidadari gue bakal dateng.
Jadi perlu dong gue bikin kejutan, ya gak? Hah?
Wah, kan panjang umur bidadariku datang.
Terimalah somai buatan Abah Aksan.
Khusus buat Dinda Mercy.
Terimalah. Ayo, wangi, wangi, wangi, cium.
Malu-maluin si Mercy tahu.
Ngejar si Mercy.
Lo pikir dia mau apa sama lo?
Lo kenapa sih kasar banget sama Aksan?
Emang Elsa punya salah apa sama lo?
Ya kalau misalnya dia suka sama Mercy, ya hak dia dong.
Aduh, lucu banget ya.
Ada orang miskin belain orang miskin.
Eh, denger ya.
Asal lo tahu ya.
Lo tuh gak lebih berharga daripada sepatu yang gue pakai.
saya baik baik aja kok mas
Aku benar-benar nggak nyangka kamu berani muncul di sini, Yos.
Ternyata kulit muka kamu tebal juga ya.
Masih kurang jelas juga?
Kamu bahkan udah membuat Ranti itu menderita.
Habis itu kamu sia-siakan dia.
Terus sekarang kamu lihat.
Kalau aku jadi kamu,
Aku nggak akan berani ke sini untuk ketemu Ranti.
Jangan bicara sembarangan.
Kamu nggak tahu apa-apa tentang hubungan aku dengan Ranti.
Oh, lagi-lagi kamu salah.
Aku lebih banyak tahu daripada kamu.
Kamu dari dulu nggak pernah berubah.
Ternyata kamu sekarang ini masih sama.
Laki-laki yang lembek.
Dan gak bisa melindungi perempuan yang katanya kamu cintai.
Mas Yos, Fauzan cukup.
Yes. Dasar kamu laki pecundang.
Udahlah, Dri. Ngapain lu ngurusin orang kayak dia?
Mendingan kita ngiter-ngiter yuk.
Yaudah deh, yuk.
Lama-lama Adrian ketularan juga ya.
Eh, jangan, jangan, jangan.
Udah, akunya nggak kenapa-napa kok. Nggak ada urusannya sama aku.
Yaudah kalau gitu aku mau balik ke stand aja ya.
Lu muter-muter lagi aja deh sendirian.
Gue ada urusan, ya.
Kayaknya gue cuma dimanfaatin.
Adrian.
Supaya si Lia bisa bete.
Kenapa sih semua orang bisa suka sama si gembel itu?
Gue gak bakal diem.
Bapak berdua benar-benar keterlaluan.
Berkelahi di dalam penjara.
Kayak anak ABG aja.
Sekali lagi Bapak melakukan perkelahian di dalam penjara.
Saya tidak segan-segan menahan Bapak.
Saya janji kejadian seperti ini nggak akan terulang lagi.
Sekarang Ranti sedang dalam kesusahan besar.
Tapi aku nggak bisa berbuat apa-apa.
Malahan Fauzan musuh bebuyutanku.
Aku benar-benar gak berguna.
aku benar benar gak perguna
Kali ini aku gak akan kalah lagi dari kamu, Yos.
Pesen somai dong satu porsi.
Eh, ada anak napi juga toh.
Boleh deh, gue pesan satu juga ya.
Aku anak napi, ibuku jahat.
Kerjanya ngerampok, nipu.
Majikan. Aduh, kasihan banget. Sekarang di penjara.
Tapi.
Nah, rapi.
Mamanya sih pura-pura jadi pembantu.
Rumah majikannya dirampok.
Ibu gue tuh difitnah.
Dia tuh gak mungkin ngelakuin kayak gitu.
Kalian coba aja ke kantor polisi.
Pasti ada si Napi di sana.
Kita. Ayo. Ada yang berani ganggu pacar gue?
mendingan kalian semua sekarang buka
Jadi Bu Ingrid meminta saya untuk
Menghentikan usaha saya.
Membela pembantu yang bernama Ranti, betul, Bu?
Tentunya ini bukan permintaan sulit.
Buat Pak Fauzan kita kan?
Mengingat hubungan baik yang sudah terjalin.
Sejak lama di antara kita.
Saya nggak bisa memenuhi permintaan Ibu.
Perempuan itu kan bukan siapa-siapa.
Juga kasus itu kasus murah.
Reputasi Pak Fauzan tidak akan jatuh.
Hanya gara-gara batal menangani kasus yang tidak penting itu.
Bukan itu masalahnya, Bu.
Tapi justru karena wanita itu bukan siapa-siapa.
Justru dia yang saya cari selama ini.
Jadi saya akan bela dia sampai dia bisa keluar dari penjara.